Di tengah gempita pelaksanaan pilkada serentak, Indonesia dikejutkan dengan dua kasus pedofilia yang tidak bisa dianggap remeh.
Pertama adalah kasus video asusila yang diperankan anak laki-laki di bawah umur dengan seorang perempuan dewasa.
Dan yang kedua adalah kasus tindakan asusila yang dilakukan pria dewasa terhadap lebih dari 40 anak didiknya.
Apakah ini kemudian bermakna bahwa Indonesia adalah surga bagi kaum pedofil?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Retno Listyarti yang merupakan komisioner dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Terima kasih sudah hadir di CNN Prime News.
Dan ada Ahmad Sofian yang merupakan Koordinator Nasional End Child Pornography and Trafficking of Children for Sexual Purpose atau yang disingkat ECPAT.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin pendapat dari Bu Retno terlebih dahulu dari KPAI.
Melihat ada dua peristiwa.
Yang saya sebagai seorang ayah begitu miris sebenarnya melihat, apalagi yang terakhir sebuah video yang dibuat di Bandung kalau tidak salah informasinya begitu.
Sangat miris sekali itu bisa terjadi seperti itu, bahkan kami dengar itu bahkan pesanan begitu loh.
Dan ada ibunya yang terlibat di situ.
Apa yang Anda tangkap dari hal ini?
Iya, pertama tentu KPI menyampaikan keprihatinan ya mendalam terkait kasus ini dan mengutuk keras.
Tindakan yang dilakukan tentu oleh otak dari semua ini ya, yang video maupun pelaku ya.
Yang diduga adalah memang seorang pendidik ya.
Itu memang sangat disayangkan.
Yang kedua memang gini ya.
Sebentar, pelaku seorang pendidik, Bu ya?
Diduga ya itu dia adalah.
Ini berarti lebih ini lagi ya, lebih.
Gurunya kan begitu ya.
memang dalam penyelidikan kemungkinan
Yang di Tangerang ya.
Dan besok memang KPAI juga akan menemui Pemkab Tangerang.
Yang kedua adalah terkait dengan tren ya.
Sekarang ini gini.
Jadi pada tahun 2010.
KPI itu punya data hingga tahun 2017.
Nah, di 2011 hingga 2014 itu sebenarnya trennya memang korban kekerasan seksual rata-rata adalah perempuan.
Kemudian di 2015 itu mulai terjadi agak perimbangan ya antara laki-laki dengan perempuan.
Tapi perempuan tetap lebih tinggi.

Ini menjadi korban pelecehan seksual.
Nah, 2017 sampai dengan 2016 dan 2017 itu berbalik.
Jadi lebih banyak adalah korban adalah laki-laki.
Itu semenjak tahun berapa, Itu 2016.
Data itu menunjukkan tren perubahan bahwa.
Anak laki-laki sebagai korban itu lebih tinggi angkanya dibanding anak perempuan.
Dan ini berarti terjadi pergeseran.
Nah, tetapi kami KPI menilai bahwa itu menunjukkan baik anak laki-laki maupun anak perempuan semua rentan menjadi korban kekerasan seksual.
Itu kan berarti menunjukkan data itu.
Kalau awalnya yang dikhawatirkan hanya anak perempuan ya.
Tapi kali ini tidak.
Laki-laki pun rentan.
Dan beberapa kasus memang anak yang dikenal oleh korban.
Dan bahkan anak itu, si korban itu mengenal pelaku dan dekat dengan pelaku.
Itu kemudian juga kita memperoleh data data itu.
Dan rata-rata memang korban ini kalau untuk pedofil itu awalnya kan pendekatannya panjang.
Ya, jadi pelaku ini sangat dekat dengan anak-anak.
Rata rata pelaku yang terungkap kasusnya begitu adalah orang yang kenal dengan.
Para korbannya.
Bahkan dekat dengan korban.
Dan itu pelaku melakukan pendekatan cukup panjang.
Biasanya pendekatan itu dilakukan dimulai dari orang tua.
Begitu orang tuanya percaya nih anak ini sama pelaku.
Pokoknya percaya aja.
Ya, karena memang.
Bisa dilepas main ke mana begitu ya?
Ada anak yang dekat dengan anak-anak.
Baik dan disukai oleh anaknya gitu.
Sehingga tidak ada kecurigaan.
Nah, kemudian itu di situlah kemudian pelaku mengambil tadi.
Kepercayaan orang tua itu akan dimanfaatkan.
Nah, dari situ.
Kemudian korban mulai diperdaya.
Nah, saat itulah terjadi kekerasan.
Itulah kemudian sulit begitu.
Kemudian untuk meminimalkan kasus kasus kekerasan atau kasus kasus seksual pada anak begitu ya.
Apalagi banyak kasus sebenarnya tidak dilaporkan.
Karena pertimbangan malu dan lain-lain.
Di Eropa sendiri berbagai kasus kekerasan seksual juga cenderung tidak dilaporkan karena alasan tadi.
Nah, kalau kita mendorong agar pelaku ini bisa diusut tuntas memang.
Bagaimana dari ekspat melihat tren yang kemudian bergeser?
Bahwa anak tidak hanya anak perempuan yang rentan menjadi korban pelecehan seksual begitu ya.
Tetapi juga ada anak laki-laki.
nanti kita ulas lebih lanjut kita harus break terlebih dahulu ya
Mas Sofyan. Prime News masih akan segera kembali dengan ulasan ini.
Baik, kita lanjutkan sedikit, kita singgung dulu video yang beredar di Bandung begitu.
Video dari Bandung yang beredar ke berbagai tempat ya.
Ke publik paling tidak.
Ini kan sangat miris sekali begitu ada anak kecil yang di direct begitu.
Untuk melakukan tindakan yang tidak sepantasnya sebenarnya.
Dengan wanita dewasa.
Dan ironisnya informasi yang terakhir yang kita dapat juga di situ ada ibu dari anak kecil itu yang ikut.
Ini apa yang sedang terjadi ini?
Jadi gini, kalau saya melihatnya dari perspektif global ya.
Jadi ada tren ya.
Ada perubahan permintaan seks pada anak-anak.
Jadi pembeli seks itu.
Itu sekarang bergeser awalnya kepada dewasa, sekarang berubah ke anak-anak.
Jadi bukan hanya pedofil.
Dan mereka tidak hanya menikmati seks secara langsung.
Hubungan seks dengan anak-anak.
Tapi juga menikmati videonya.
Jadi video yang dibuat itu harus dilihat dari perspektif yang lebih luas.
Ya.
Ada sindikat yang memang membutuhkan video itu.
Yang bisa diperjualbelikan. Sindikat.
Ada sindikat yang membutuhkan video itu dan bisa diperjualbelikan.
Jadi video itu sangat mahal sebetulnya.
Menurut saya ini beredarnya video itu.
Itu adalah kecelakaan.
Sebetulnya produksi-produksi video di Indonesia itu sudah berlangsung sejak.
2013. Yang diperankan.
Anak-anak. Produksi video seperti ini.
Jadi Indonesia, Filipina, Thailand, kemudian Kamboja dan Vietnam.
Itu adalah menjadi target untuk pembuatan video untuk dijual ke.
saya tidak mengerti
Saya tidak menyebutnya pedofil.
Penikmat seks pada anak-anak.
Jadi penikmat seks pada anak-anak tidak selamanya pedofil.
Pedofil itu kan orang yang memiliki kelainan seks.
Jadi orientasi seksnya pada anak-anak.
Dia tidak terpuaskan kalau tidak melakukan atau menikmati seks pada anak-anak.
Tapi yang kita bicarakan tentang Bandung ini adalah ada konsumen.
Seks terhadap anak.
Yang baik nasional.
Jadi itu bisa dijual dalam pasar nasional dan pasar global.
Kalau kita lihat banyak pihak yang terlibat sebetulnya.
Pertama adalah hotel.
Itu dilakukan di hotel.
Sampai sekarang saya heran kenapa polisi tidak mau menyebutkan nama hotel.
Menurut saya hotel itu sudah dipakai beberapa kali.
Gak mungkin untuk pertama kali.
saya bekerja di isu ini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ya, udah menjadi kontributor ECPAT internasional di Indonesia.
Jadi 2011 ada kasus.
Tel kemungkinan besar pasti terlibat ya?
Anda bisa cek ya beberapa website di Amerika Serikat.
Menampilkan foto-foto bugil anak-anak Indonesia.
Ownernya adalah orang Indonesia.
Berubah menjadi warga negara Amerika Serikat.
Untuk bisa mengakses itu, dia harus menggunakan bank account.
Salah satu bank terbesar swasta di Indonesia.
Untuk menggunakan itu.
Jadi bank terlibat.
Jadi ketika itu sudah diproduksi video itu.
Jual pakai apa?
Jadi bank terlibat.
Jadi bukan pakai.
selain hotel bank terlibat
Jadi dalam kasus itu ada bank.
Ya, yang dipakai.
Baik yang profesional.
Maupun yang amatiran.
Tapi biasanya sindikat lebih suka yang profesional.
Mereka mau beli yang sudah jadi.
Ya, dan itu mahal sekali harganya. Bisa.
Bisa sampai 5.000 sampai 20.000 satu video.
Artis dibayar recehan.
Anak-anak dibayar recehan.
Jadi mereka juga sebetulnya perempuannya juga jadi korban.
Yang dalam video Bandung ini.
Perempuan itu korban juga.
Yang anda kena juga korban.
Jangan dianggap bahwa perempuan dewasa itu sebagai pelaku.
Mereka aktor yang dikorbankan.
Artis yang dikorbankan.
Bisa jadi orang tua juga dikorbankan.
Anak juga bisa dikorbankan.
Jadi ini adalah sindikat besar.
Jadi menurut saya polisi jangan melihat.
Oh, kami sudah berhasil menangkap.
Yang Anda tangkap itu yang di bawah.
Itu tidak ada di Indonesia.
Bisa jadi ada di Bali.
Atau di luar Bali.
Dari penelitian Anda sejak 2013 itu pernah ada tidak sindikat yang pernah terbongkar?
Di Indonesia maksudnya ya?
Yang pernah kami sebelum video itu ada web-web porno yang memanfaatkan anak-anak Indonesia.
memang mereka sebut ani sembilan belas tahun
dewi dua puluh tahun

itu sudah ada

itu sudah ada

itu sudah ada
itu sudah ada
itu sudah ada
itu sudah ada
Itu sudah ada.
itu sudah ada
Itu sudah.
itu sudah ada

Tapi kan di luar negeri itu web porno itu legal.
Bisnis pornografi adalah legal.
Tetapi dengan catatan harus dewasa.
Di atas 18 tahun.
sekurang kurangnya delapan belas tahun
Nah, foto-foto yang ada di web itu adalah foto-foto anak Indonesia.
Dan terang-terangan anak Indonesia.
Yang berganti setiap hari.
Itu artinya ada sindikat yang
Jadi Anda untuk menjadi anggota itu minimum harus punya uang $300 untuk bisa menikmatin.
Selama satu bulan.

Untuk jadi member.
Jadi harus memasukkan kartu kredit atau bank transfer.
Satu bulan Anda bisa melihatin gambar-gambar itu.
Polisi Indonesia kan nggak bisa.
Karena itu lokusnya di luar Indonesia.
Di negara tersebut bisnis pornografi adalah.
sebenarnya melanggar aturan mereka sendiri juga
Foto-foto itu jelas diambil di Indonesia.
Jadi kalau kita lihat di hotel di Bandung itu.
Itu beberapa kali sudah masuk tuh anak.
Nggak mungkin hotel nggak tahu.
enggak mungkin hotel enggak tahu
Itu masa anak-anak dibawa ke dalam.
Saya sudah menyatakan pada PHRI.
Itu hotel itu harus ditindak.
Sudah melanggar kode etik.
Bukan hanya kode etik undang-undang apa.
Undang-undang pariwisata ya.
karena ada wti
karena ada wti
karena ada wti
karena ada wti
Sudah menerbitkan kode etik.
Jadi hotel jangan dipakai untuk melakukan berbagai bentuk eksploitasi.
Termasuk eksploitasi seksual anak.
Jadi ya PHR juga harus turun.
Itu siapa itu?
Harus sebutkan tuh nama hotelnya.
Sampai sekarang polisi belum berani menyebutkan.
Ya, ada.

bicara tentang apa namanya
mengungkap tentang apa
Kalau.
mengungkap tentang apa
mengungkap tentang apa
Mengungkap tuntas.
Bicara tentang.
mengungkap tentang apa
mengungkap tentang apa
Ini menjadi omong kosong kalau kemudian dari penelitian dari Bang Sofyan sendiri mengatakan.
Ternyata apa ada tidak ada ketulusan untuk membongkar memang secara.
Secara tuntas. Iya.
Sebenarnya tentu saja dari penjelasan tadi.
Apalagi ini kan menggunakan hasil penelitian ya.
Menurut saya mestinya itu ditindaklanjuti.
KPI akan mendorong ya untuk hal itu.
Kita memang akan terus berkoordinasi dengan kepolisian.
Polda Jabar kita mau datang lagi di Rabu.
Dan mungkin fakta ini memang harus didorong dan harus dikembangkan dan diumumkan ke publik ya.
Saya rasa itu penting karena bahaya ini untuk anak-anak ini.
Benar, kalau saya baca terakhir informasi yang justru kita kumpulkan.
Pihak hotel dinyatakan tidak tahu, hanya ditutup dua kamar saja begitu.
Mungkin. Anak-anak kode etik perhotelan itu kalau anak masuk check in ya dengan orang dewasa.
Hotel itu sepatutnya menanya apakah ada hubungan keluarga antara anak dengan orang orang dewasa yang masuk ke dalam tempat itu ya.
Kemudian ada orang membawa kamera ke dalam, ya, ada beberapa orang masuk ke dalam, ada orang tua masuk ke dalam.
Kalau orang tua hanya sebagai kamuflase untuk memasukkan anak ke dalam kamar.
Itu artinya memang.
Sindikat sudah mempersiapkan itu.
Tapi saya yakin tuh orang tua belakangan masuk.
Atau yang check in itu bukan, jadi bisa dicek siapa yang atas nama siapa check in itu.
Lalu anak itu masuknya bersamaan atau berbeda.
Kalau berbeda udah jelas kan, berarti anak tersebut diseludupkan ke dalam kamar secara ilegal.
Jadi sejauh ini artinya polisi belum bisa mulai menangkap. Dan itu udah beberapa.
Saya yakin hotel itu udah beberapa kali dipakai untuk memproduksi film sejenis.
Berarti kan aman di situ.
Jadi beredarnya video itu adalah kecelakaan.
Bukan karena sengaja.
Jadi produksi film di Indonesia, film porno itu udah berlangsung lama.

Cuman kita nggak menemukan buktinya.
Tetapi di kalangan predator seks memang mereka bisa melihat.
Bisa menyatakan bahwa.
Dengan yang account khusus tadi itu ya.
Khusus tadi itu ada web, web berbayar.
Dan tampaknya video yang beredar 1 jam lebih itu memang kayak belum diedit ya.
Karena masih kelihatan kasar dan banyak perintah-perintah kan.
Itu kelihatan memang seperti itu.
Dari bahasa bahasa yang muncul.
Betul, jadi kuat dugaan betul memang itu kecelakaan.
Artinya bukan disengaja atau sengaja dimunculkan gitu ya.
Tapi ini menjadi lebih susah tidak PR bahwa kemudian ini melibatkan sindikat, Bu?
Kelihatan sekali kalau ini melibatkan sindikat gitu.
Menjadi lebih susah berarti untuk.
Ketika Loli 1 gitu ya, Loli 2 gitu diungkap kepolisian.
Dan yang terakhir adalah video.

Memang kan itu melibatkan 750 ribu foto.
Dan video ya itu melibatkan anak.
Dan itu anak laki-laki semua di dalam video itu.
Dan ketika itu memang berdasarkan penelusuran kepolisian sendiri pun adalah sebuah sindikat.
Itu dijual melalui Twitter kan waktu itu.
Jadi pelaporan itu hanya dalam satu hari memang polisi kemudian berhasil mengungkap tiga admin yang semuanya orang Indonesia.
Tapi ternyata melibatkan 49 negara.
Jadi sebenarnya bukan hanya.
Hanya anak Indonesia.
Itu identifikasi dari lokasi di mana video itu dibuat.
Kalau memang itu di Indonesia kemudian terdetek.
Kita akan sampaikan dulu informasi yang lainnya begitu.
Bahwa tersangka WS atau Babeh.
Ditangkap Satuan Reskrim Tangerang atas dugaan kekerasan seksual terhadap anak atau pedofilia.
Tersangka ditangkap di kediamannya di Kampung Sakem, Desa Tamian, Kabupaten Tangerang.
Berdasarkan laporan pengaduan korban mencapai 41 anak bawah umur.
WS atau Babe dikenai pasal 82 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.
Pelaku diduga telah melakukan perbuatan asusila terhadap anak di bawah umur sejak April 2000.
Babe mengaku pada anak.
Anak tersebut memiliki ajian Semar Mesem.
Tersangka juga mengaku mulai melakukan tindakan asusila kepada anak-anak sejak ditinggal oleh istrinya bekerja sebagai TKW.
Ya, semenjak saya ditinggal istri akhir 2016 tuh saya mulai istilahnya melakukan begitu terhadap anak-anak.
Awalnya sih anak tuh cuma 6.
Karena anak pesantren doang gitu.
Tapi ya karena kita lama-lama dia dekat gitu sama saya.
Terus ya dia minta sesuatu sama saya gitu.
Ya, kebenaran pada waktu itu mungkin dasar ya harusnya harus begitu ya.
Jadi minta pelet Semar Mesem katanya.
Terus akhirnya kemudian ya terjadilah begitu gitu.
Tapi setelah itu nggak langsung gitu, langsung berhenti gitu.
Beberapa bulan gitu.
Kalau khusus yang kita lihat di Tangerang ini sampai ada 41 anak itu.
Itu bagaimana kemudian peristiwa ini?
Kan sebenarnya kalau menurut pengakuannya ya dari April 2017 kan artinya baru tahun kemarin.
Tapi sampai 41 anak itu bagaimana Anda melihat?
Artinya ada banyak sebenarnya tidak melaporkan sebelumnya.
Ya, bisa jadi itu banyak sekali yang sebelumnya tidak melaporkan.
Dan mungkin kalau ditunggu masih ada mungkin korban-korban lain.
Karena banyak orang kemudian.
Berupaya untuk tidak melaporkan anak.
Karena merasa malu begitu ya?
Bisa jadi gitu.
Anak sendiri bisa jadi juga tidak melaporkan kepada orang tuanya.
Kan itu bisa jadi.
Jadi orang tuanya saat ini tidak tahu.
Sementara pelaporan polisi kan biasanya dilakukan oleh orang tua.
Dan yang kedua biasanya anak-anak ini memang dalam ancaman juga ya.
Tetapi kalau untuk kasus yang beberapa kasus pedofil.
Sodomi yang dilakukan oleh apa?
Yang dialami oleh anak-anak, oleh pelaku dewasa.
Itu memang beberapa.
Didapatkan oleh KPAI ya.
Misalnya yang terbaru di Sukabumi.
Kemudian Cianjur kami juga dapat.
Dan memang pelaku itu selalu menyatakan dulu adalah menjadi korban.
Jadi ketika masih kecil dia pernah mengalami.
Dan tidak pernah direhabilitasi secara psikologis.
Kemudian rasa sakit itu kesimpan.
Dan sekarang dia seperti membalas.
Ya itu memang real ya? Memang.
Alasan itu memang real?
Ya, itu dikemukakan oleh si pelaku ketika dalam pemeriksaan kepolisian.
Dan ketika tes psikologi memang.
Jadi memang punya kecenderungan.
Jadi anak-anak ini makanya KPAI berfokus untuk merehabilitasi.
Agar korban kemudian tidak menjadi pelaku.
Yang kedua adalah korban juga bisa menghilangkan trauma.
Ya. Jadi ini harus di trauma healing.
Bisa menghilangkan trauma psikologis yang sekarang dialaminya.
Nah, ini yang penting memang untuk menjadi target utama disembuhkan.
Agar anak anak ini bisa kita selamatkan masa depannya.
Kalau dari Anda meneliti sejak 2013 bahwa produksi film seperti ini begitu ya.
Artinya apakah kemudian dunia juga melihat bahwa Indonesia ini bisa menjadi destinasi bagi para kaum pedofil begitu?
Ya, jadi Indonesia bersama dengan beberapa negara ASEAN yang saya sebutkan tadi itu adalah menjadi target pedofil internasional.
Jadi pedofil internasional itu datang langsung ke Indonesia.
Ingat catatan kami beberapa waktu yang lalu.
Bahwa ada 212 pedofil yang gagal masuk ke Indonesia.
Itu karena informasi dari intelijen internasional.
Otoritas Indonesia untuk menolak.
Nah, saya melakukan riset terhadap 13 yang ditolak itu ya.
Yang ditolak itu saya riset.
Nah, dari 13 yang saya riset tersebut ternyata 9 di antaranya berasal dari Australia.
Selebihnya ada dari Amerika Serikat, dari Afrika Selatan, dan dari Cina satu.
Dan mereka menggunakan pesawat-pesawat murah ya.
Air Asia, Jetstar, ya, Malindo.
Yaitu pesawat-pesawat murah.
Dan Indonesia wilayah pintu masuknya itu adalah Bali, Jakarta, dan Manado.
Masuk pedofil pedofil.
Itu yang berhasil.
Di mana saja? Bali, Jakarta, dan Manado.
Manado ya, itu tujuan-tujuan utama pedofil masuk ke Indonesia.
Tapi kan setelah itu kan mereka menyebar ke mana-mana gitu ya.
Jadi dari 13 itu ternyata mereka sudah diponis.
Yang gagal masuk tadi itu.
Sudah divonis negaranya dan positif mereka adalah child sex offender.
Dan lebih parah lagi adalah mereka adalah teridentifikasi sebagai pedofil.
Pedofil itu kan adalah keputusan medis ya.
Bahwa seseorang pedofil atau tidak.
Jadi kita tidak bisa sembarangan.
Bisa.
Karena status hukumnya.
Si bapak tadi itu kita menyebut P12.
Belum tentu ya.
Bisa jadi karena kan pelaku kejahatan sex offender itu bisa macam-macam.
Psikopat juga bisa.
Jadi si bapak tadi itu percaya dengan sesuatu yang mistik.
Ini nggak selamanya pedofil.
Jadi child sex offender itu bisa macam-macam bentuknya.
Atau dia punya orientasi seks sesaat.
Tadi itu kasusnya ibu apa istrinya tiba-tiba.
Itu keputusan medis ya.
Sekali lagi istilah pedofil.
Bahkan di Jerman sendiri.
Pedofil itu tidak dihukum penjara.
Tapi dimasukkan dalam rumah sakit.
Ketika dokter memutuskan bahwa si A adalah pedofil.
Oh enggak masuk penjara.
Percuma masuk penjara.
Ngabisin uang negara.
Mendingan masukkan rumah sakit.
Biayanya biaya dari dia.
Dikontrol sampai beberapa tahun.
Sampai betul-betul sembuh.
Jadi kan di Indonesia enggak.
Tapi nggak boleh lepas sembarangan lah ya.
Medis yang kontrol mereka.
Medis yang bertanggung jawab untuk memastikan mereka sembuh atau tidak.
Bukan dihukum mati.
Atau di penjara.
Dengan teknologi di Jerman bisa disembuhkan.
Ada seorang ahli pedofil di Indonesia, Prof. Suryani di Bali.
Itu menurut catatan riset kami.
Dia sudah berhasil menyembuhkan 13 orang.
Yang menjadi korban pedofil.
Dan mereka teridentifikasi sebagai.
Bisa menjadi pedofil.
Jadi bisa disembuhkan.
Tapi mahal biayanya oleh psikiater yang memang ngambil spesialis di bidang itu.
Dan jarang berarti.
Sekarang kita coba bicara di terakhir ya.
Langka sekali.
Kita coba bicara di hilir kira-kira.
Kita tidak ngomong pedofil kalau begitu.
Karena itu adalah keputusan medis.
Bagaimana mereka yang melakukan.
Kejahatan seksual anak.
Pelaku kejahatan seksual terhadap anak ini bisa dihukum seberat beratnya.
Kalau dari pandangan Anda dulu.
Kalau pelaku kejahatan seksual anak.
Tadi kan kita lihat motivasinya dulu.
Apa motivasi dia melakukan kejahatan?
Apakah memang dia kriminal seks pada anak?
Atau dia punya kelainan jiwa.
Atau karena tekanan segala macam.
Kalau dia memang pelaku kejahatan.
Punya pelaku kejahatan seksual.
Yang memang punya apa namanya.
Punya orientasi menyerang seksual dan fisik anak.
Maka ini harus dihukum berat.
Ini yang hukum dihukum berat.
Dan ketika mereka sudah dihukum.
Itu pun harus diawasin.
Itu pelaku kejahatan seksual anak setelah dilepas.
Mereka tidak sembarangan bisa berkeliaran ke mana-mana.
Cara mengawasinya pakai apa?
Ditanam microchip juga begitu?
Data kependudukan mereka bagus.
data kependudukan indonesia kan
Brengsek data kependudukannya kan.
Jadi ke mana pun mereka kerja.
Di Indonesia enggak.
Pelaku kejahatan seksual bisa jadi guru loh.
Karena tidak ada rekam jejak.
Ketika di interview itu yang dicatat, yang Seperti pernah terjadi di Indonesia dalam sebuah sekolah begitu ya.
Saya kritik tuh Kementerian Pendidikan.
Anda tidak memiliki child protection policy.
Untuk sekolah-sekolah yang ada di Indonesia.
Sehingga apa yang terjadi?
Jadi pelaku kejahatan seksual itu.
Banyak memilih profesi-profesi sebagai guru.
Karena berdekatan aksesnya dengan anak.
Dekat dengan anak-anak.
Jadi mereka akan memilih profesi itu.
Jadi selama kita tidak memiliki sistem rekrutmen.
Untuk mengawasin terhadap profesi profesi ini.
Yang masuk di Bali itu pedofil jadi guru bahasa Inggris loh.
Yang ketangkap beberapa tahun yang lalu.
Sebagian lagi volunteer untuk sekolah-sekolah.
Itu orang asing juga.
Volunteer dia membantu sekolah.
Jadi memang.
Karena akses kepada anaknya dekat ya.
Memang memilih profesi itu.
Ini catatan menarik.
Dari KPAI bagaimana sebagai penutup?
Hukuman terhadap mereka pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Kan Indonesia kan pernah bicara tentang kebiri.
Masang microchip dan lain sebagainya.
Kalau itu berulang ya.
Kemudian ada hukum pemberatan.
Kebiri kan hanya hukuman pemberatan ya.
Dari hukuman utamanya.
Nah, kalau berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ketika anak menjadi korban ini.
Memang hukuman di dalam situ 15 tahun ya.
Bagi pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Nah, 15 tahun itu kalau pelakunya
Adalah orang-orang yang dekat dengan korban.
Itu ditambah sepertiga.
Jadi kalau sepertiga dari 15 ya 5 tahun ya.
Berarti adalah 20 tahun itu.
Dan memang KPI mendorong tentu.
Pelaksanaan dari Undang-Undang Perlindungan Anak.
terhadap kasus kasus perlindungan anak
Ini agar.
Hukumannya itu diperberat dan jauh lebih berat.
Dan kalau itu berulang.
Memang tentu ada hukuman tambahan tadi.
Seperti diatur dalam peraturan presiden.
Terkait dengan apa.
Kebiri tadi ya.
Yang disebutkan oleh Mas sebagai kebiri.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Karena ini sebenarnya juga.
PR besar bagi pemerintahan kita.
Begitu ya untuk perlindungan anak-anak di Indonesia.
Kita tidak bicara saja.
Tidak bicara tentang anak-anak perempuan saja.
Tapi anak laki-laki juga.
yang harus mendapat perlindungan
Kita tunggu nanti.
aksi pemerintah seperti apa
Terima kasih Bu Retno.
Terima kasih juga Mas Sofyan.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lainnya.
Di antaranya adalah.
Ahok ajukan cerai terhadap istrinya Veronica Tan.
Prime segera kembali dengan ulasan.